Dia selalu hadir di mimpi saya.
Tapi saya tidak tahu siapa dia.
Kamu bisa lihat dia di mimpi kamu, tapi kamu sama sekali nggak kenal sama dia.
Dalam mimpi itu.
Dia sedang dikejar-kejar.
Saya juga nggak yakin.
Tapi dia selalu hadir dalam mimpi saya.
Apa kamu tahu siapa dia?
Kondisi kamu masih lemah.
Jadi sebaiknya kamu istirahat aja ya.
Saya bawain makanan buat kamu.
Apa kamu tahu semua tentang
Sendiri nggak tahu siapa kamu. Apalagi.
Nunggu.
Kamu cepet sembuh biar kamu ceritain.
saya minta maaf dengan dirimu
Saya nggak ingat.
Nanti kalau kondisi kamu sudah membaik,
Kamu juga pasti akan ingat sedikit demi sedikit.
Tapi sekarang jangan terlalu dipaksain ya.
Sebaiknya kamu makan.
Hadir di mimpi saya. Ya Allah, ampunilah dosa hamba ya Allah.
Ampunilah kesalahan hambamu ya Allah.
Hamba mohon tuntunanmu ya Allah.
Tuntunlah hamba dan saudara hamba ya Allah.
Hamba pasrah ya Allah.
Atas apa yang menimpa hamba dan saudara hamba ya Allah.
Sesungguhnya Engkau Maha segala-galanya ya Allah.
ampunilah dosa hamba ya allah
Jadi apa rencana Nak Aji selanjutnya?
Saya ingin memastikan, Pak.
Di mana keberadaan Fandi saudara saya.
Masih hidup.
Atau sudah meninggal.
Saya nggak tahu, Pak.
Kalau begitu besok kita mulai bergerak.
Kita mulai mencari saudara kamu itu.
Dari tempat di mana kamu ditemukan.
Makasih ya, Pak ya.
Saskia pergi tanpa izin.
Akan kembali bersama.
Selalu hadir di mimpi saya. Tapi saya tidak.
Tidak tahu siapa dia. Kamu bisa lihat dia di mimpi kamu, tapi kamu
Dia sedang dikejar-kejar.
Dan akan digigit ular.
Saya berusaha menolongnya.
Tapi saya tidak bisa berbuat apa-apa.
Saya tidak berhasil menolong dia.
Kamu begitu sabar merawat saya.
Karena kamu lagi terluka dan karena kamu lagi butuh bantuan seseorang.
Dan saya melakukan apa yang harus saya lakukan.
Bukan. Tapi.
Kenapa kamu memandang saya seperti itu?
Sepertinya kamu sudah lama mengenal saya.
Saya bisa merasakannya.
Mungkin kamu benar.
Saya emang tahu siapa kamu.
Kamu adalah orang yang paling dekat di hati saya.
kau ingin berbahagia

Ya.
Assalamualaikum.
Siapa tahu itu ada dia. Iya. Ayo.
Malam-malam gini ada apa?
Maaf ya, ganggu kalian malam-malam.
Saya ke sini mau minta alamatnya Aditya.
Kamu mau ke sana sekarang?
Tolong, tolong jangan banyak tanya dulu sekarang.
Kamu mau ke Jakarta?
Yaudah, masuk dulu yuk.
Ya ampun, kamu basah kuyup gini.
Nggak usah repot-repot.
Saya tunggu di sini aja.
Tolong ya, cepetan.
Iya, sebentar ya.
Udah pernah ke Jakarta sebelumnya?
Terus nanti kamu di sana gimana?
Ada saudara kok.
Dia tinggal sama om dan tantenya.
Oh iya, kalau dia nggak ada di rumah, kamu datang ke rumah sakit aja.
Di situ juga udah ada alamatnya kok.
Terima kasih ya.
Kamu nggak mau nunggu ujiannya reda dulu?
Enggak, saya buru-buru.
Terima kasih banyak ya.
Saskia harus pergi untuk mencari pria.
Yang aku yakin mencintaiku sepenuh hati.
Pria yang juga telah membawa banyak kesedihan dan kesusahan pada kita berdua.
Berat rasanya meninggalkan ibu.
Saskia harus pergi mencari Aditya, Bu.
Saat ibu membaca surat ini,
Saskia sudah dalam perjalanan ke Jakarta.
Ibu ngapain hujan-hujanan di luar?
Aduh, pergi dari rumah.
Bu.
Yaudah, sekarang ibu masuk dulu ya.